Ampuni dosa.
Sayangilah seperti menyayangiku. Dan saya.
Yakinkan bahwa di akhirat nanti itu sudah ada kaki sedang menunggu saya.
Di dunia juga di akhirat.
Baju kerja sudah rapi.
Kendaraan sudah menderu memanaskan diri.
Kini saatnya Hikmat menjalani rutinitas sebagai guru sehari-hari.
Namun Hikmat tidaklah sama dengan guru lainnya.
Ia adalah penyandang disabilitas.
Yang mengajar di Sekolah Luar Biasa Negeri Batang, Jawa Tengah.
Sejak lahir, ia tak memiliki kaki seperti orang kebanyakan.
Namun Hikmat tak mau menyerah.
Meski memiliki keterbatasan fisik, ia tetap semangat bertahan hidup.
Lima, berarti lima mana angka lima? Nah. Meski
Tak pernah menempuh pendidikan di SLB.
Mengajar di SLB bukanlah hal baru bagi Hikmat.
Pekerjaan ini sudah dilakoninya sejak tahun 2012.
Satu hal yang membuat Hikmat spesial adalah kemampuannya bergerak.
Menggunakan papan seluncur atau skateboard.
Pertama saya itu melihatnya kasihan.
Tapi setelah saya tahu beberapa hari.
Terus kok malah dia sama saya tuh.
Kok malah kelebihannya banyak di dia.
Ya kudu bisa, Bu.
Aku kan wongnya separuh.
Tapi kan pikiranku full, Bu.
Selain disukai sesama pengajar.
Hikmat juga jadi favorit orang tua siswa yang menitipkan anaknya di SLB ini.
Kondisi tubuh yang tidak seperti manusia normal tidak membuatnya patah semangat.
Kondisi ini bahkan membuatnya lebih mampu.
Memahami muridnya.
Kehadiran Hikmat di SLBN Batang mulai tahun 2019 juga memberikan warna baru.
Kemampuan Hikmat bermain musik yang dipelajarinya secara otodidak membuat suasana sekolah lebih hidup.
Oh ibuku, engkaulah wanita.
Ya, berbicara tentang ibu memang kerap membuatnya terenyuh.
Sang ibu mengaku kehamilan dirinya memang tidak direncanakan.
Karena tidak sadar telah mengandung selama 5 bulan.
Ibu Hikmat masih mengkonsumsi pil kontrasepsi.
Inilah yang diduga kuat menjadi penyebab terhambatnya pertumbuhan janin Hikmat.
Meski begitu, Hikmat tidak pernah menyalahkan almarhumah ibunya atas.
Kondisi ini. Sebaliknya, Uum Umaisi sang ibu adalah sumber kekuatan hidupnya.
Saya kalau bahas ibu ya.
Kalau ada orang yang tanya,
Resepnya seperti apa saya bisa seperti ini?
Kenapa saya bisa sekuat ini?
Jadi ibu saya itu orang yang sangat luar biasa.
Pertama, dia bisa menerima saya.
Menerima keberadaan saya.
Selalu mendukung apa yang saya inginkan.
Tidak membatasi saya sebagai manusia.
Tak seperti tunadaksa lainnya.
Hikmat tak membutuhkan kursi roda atau kaki palsu untuk beraktivitas.
Ia memang pernah mencoba menggunakan kaki palsu.
Yang membuatnya terlihat gagah.
Tapi buatnya, skateboard jauh lebih mudah digunakan.
Saya pernah mencoba kaki palsu, itu bantuan juga.
Dan rasanya itu bukan.
Membantu untuk mobilitas.
Tapi lebih ke passion.
Penampilan yang terlihat gagah gitu, tinggi dan nggak di bawah gitu.
Tapi itu kan nggak penting buat saya.
Karena sering digunakan untuk berseluncur.
Sarung tangan kulit dan papan luncurnya berkali-kali rusak.
Sejak mengajar mulai tahun 2012.
Sudah 15 skateboard dihabiskan.
Sarung tangan pun harus diganti tiap 3 bulan sekali.
Seringkali kebutuhan ini diambil dari koceknya sendiri.
Di tengah keterbatasan gaji profesi guru.
Di luar aktivitasnya sebagai guru,
Layaknya orang kebanyakan.
Hikmat melepas lelahnya bersama anak sematawayangnya.
Yang baru berusia 7 bulan.
Ya, meski hidup tanpa kaki.
Hikmat dikelilingi orang-orang yang sangat cinta dan bangga atas dirinya.
Keluarga kecil ini tempat saya pulang.
Tempat saya curhat.
Tempat saya untuk menumpahkan rasa lelah.
Gimana? Tuh, dua, tuh, dua.
What? Yeah. What?
Pertemuan Hikmat dan Hikmah istrinya.
Memang terbilang unik.
Berawal dari aplikasi perjodohan.
Hikmah awalnya tidak tahu kalau suaminya penyandang disabilitas.
Namun sejak pertama kali bertemu,
Mahasiswi tingkat akhir sebuah universitas swasta di Batang ini.
Justru lebih ingin mengetahui kehidupan calon suaminya.
Meski sempat ditentang keluarga.
Ya, dengan keterbatasan fisik suami saya.
Dia mampu membuat saya bahagia.
Hikmat kini hanya berharap bisa terus bekerja.
Dan menebar kebaikan ke lebih banyak orang lagi.
Ia tahu kondisi fisiknya yang tidak sempurna.
Bukan penghalang untuk memberikan manfaat.
Bagi anak-anak di SLB tempatnya bekerja.
Mungkin jika saya dikasih normal.
Mungkin bukan Hikmat yang sekarang yang tumbuh.
Entah hikmat yang seperti apa, wallahu.
Yang jelas saya berkeyakinan bahwa Allah
Menjadikan saya seperti ini itu.
Itu ada maksud dan tujuan tertentu.
Dan saya yakinkan bahwa di akhirat nanti itu.
Sudah ada kaki sedang menunggu saya.